Pihak kepolisian menyebut penangkapan dan penahanan terhadap Mustafa Nahrawardaya.
Yang merupakan hasil pemantauan atau profiling target.
Yang sudah lama dilakukan oleh tim Satgas Kepolisian Cyber Barreskrim Polri.
Mustafa teridentifikasi petugas Cyber Crime Polri.
Melakukan penyebaran informasi palsu dan SARA melalui akun sosial medianya.
Penjelasan tersebut disampaikan Kombes Pol Ricky Naldo Khairul.
Kasubdit 2 Direktur Tindak Pidana Cyber Barreskrim Polri.
Dalam konferensi pers Selasa pagi di gedung Kemenpolhukam, Jakarta.
Menurutnya, koordinator relawan tim IT BPN itu sudah sejak lama terpantau aparat.
Kerap menyebarkan hoaks dan unsur sara yang menimbulkan kekhawatiran di masyarakat.
Saat diamankan petugas pada 26 Mei Minggu dini hari.
Ikut disita sejumlah barang bukti pribadi milik Mustafa yang juga merupakan kader PAN ini.
Seperti 2 unit telepon selular dan 2 kartu telepon dan 1 unit laptop milik tersangka.
Yang menimbulkan kebencian. Nah, khusus untuk saudara MN ini.
Bukannya dia yang tidak tahu tentang Undang-Undang ITE ini.
Bukannya tidak tahu tentang sanksi yang akan dia terima.
Ataupun dia bahkan dia bukan tidak tahu dampak yang akan ditimbulkan oleh masyarakat.
Seperti yang sudah disampaikan tadi, beberapa akun itu.
Akun-akun itu sudah lama sekali kita pantau.
Bahkan saudara MN ini sudah pernah kita undang, kita panggil.
Ke kantor Direktorat Cyber untuk diajak berkoordinasi.
Dan diajak menyampaikan dampak yang akan muncul apabila Anda menyebarkan akun-akun yang bersifat negatif.
Itu sudah kita lakukan.
Namun sampai dengan saat ini.
Ternyata yang kita sampaikan kepada saudara MN itu.
Sepertinya tidak membekas dalam diri MN.
Dia terus saja melakukan itu.
Postingan yang terakhir ini kemarin.
Terpaksa kita lakukan penindakan tegas.
Ataupun penegakan hukum terhadap saudara MN.